Adik saya, Sophia, udah hamil sama kamu.
Sophia anak tunggal, tidak punya kakak. Sophia punya kakak.

Makanya dia bilang pasar Cihideng supaya
Buntutinnya ke sini. Ke
Pasar tidak. Pulang aja lah.
Kok nggak kelihatan?
Kok nggak ada pergerakannya?
Diancam di mobil kali ya?
Ini saat yang tepat untuk nyelamatin Eros.
Tungguin atuh, Din.
Eh, jangan kabur.
Eh, mau ke mana, Neng?
Eh, diam kamu.
Saya tidak butuh duit kamu.
Kamu udah rebut pacar adik saya.
Ya.

ya kan itu
semua nanti sama kamu bang
kalau pialanya sama ka gabi kan

Iya, si Kemet.
Sekarang kamu udah ambil Kemet dari adik saya.
Udah, kita bunuh aja.
Waduh.
Rárá.
saya gak kena siapa kemet
Saya nggak kenal siapa Kemet. Saya nggak kenal siapa Sopi.
Teh gimana sih?
Kalau saya nggak tahu tempat dia.
Minggir, saya mau pergi.
Nanti saya bunuh kamu.
Mau bunuh saya?
Eh, kamu mah kelamaan.
Ramo cayarin, Ramo cayarin.
Aduh. Eh, jangan lari.
Ketipu saya sama si Sepa.
Dia teh belanjanya di Bogor, bukan Cihideung.
Mak, tadi Eros teh berangkatnya jam berapa?
Ngelapnya yang bersih ya, Meh.
Iya, Mak, ini juga udah bersih.
Dilap lagi atuh, kan kena tangan kamu.
Mereka teh beda sama kita.
Gak bisa minum di gelas sembarangan.
Mak, Eros tadi berangkat jam berapa?
Pagi, kan tadi kamu udah tanya.
Mak, bapak teh ke mana?
Dari tadi Emet gak liat bapak.
Bapak lagi ke Subang.
Eros teh pulangnya jam berapa ya, Mak?
Kan tadi Mak udah jawab.
Ayo, Ri, keburu lolos dia.
Pakai ngurusin rambut palsu segala kamu mah.
Nanti semua orang tahu kalau rambut saya itu botak.
Saya udah di sini.
Kamu yang lama, buktinya saya udah di depan duluan.
Ih.
Kirain sudah kabur.
Ternyata dia masih di sini.
Raden, kirain teh kita ketipu ya.
Papa sama mamanya Ajat sudah dateng.
Emak juga lihat.
alhamdulillah kalau sudah lihat
Alhamdulillah kalau sudah lihat.
alhamdulillah kalau sudah lihat
Gimana?
Udah, Pak, udah rapi.

Kamu ke kamarnya Eros.
Kang, Cek. Eh.
Kalau dulu mah gak apa-apa.
Sudah rapi sekarang terasnya.
Mari masuk, Kang.
Si Akang ke mana?
Bapak lagi ke Subang.
Mari, mari, silakan masuk, Kang.
Silahkan duduk, Kang.
Sudah tidak bocor kan?
Alhamdulillah, Kang, rumahnya udah gak bocor lagi.
Ya nggak mungkin bocor lah, Pak.
Iya, Ce, terima kasih.
Ke mana kamu, ha?
Kamu.
Gara-gara kamu ya, si Kemet ninggalin adik saya.
Ini
Ayo, ayo ikut. Hei. Hei.
Jangan ikut campur kamu, ini urusan saya.
Kalian ganggu dia, kalian berurusan sama saya.
Kamu jangan ikut campur ya.
Ini urusan adik saya sama si Kemet.
Adik saya, Sophia, udah hamil sama kamu.
Sophia anak tunggal.
Tidak punya kakak?
Sophia punya kakak gak sih?
ya tapi dia punya anak
dia punya anak
Kamu.
Ah!
Eh.
Gara kamu, dia jadi kabur tuh.
Gak usah dikejar lagi, Din.
Saya udah gak jadi kakaknya Sophia lagi.
Sophia teh anak tunggal.
Saya jadi bingung.
Udahlah, ayo.
Pakai disuguhi segala.
Namanya juga mau kedatangan tamu.
Lebih baik uangnya digunakan untuk keperluan yang lain.
Buat beli beras.
Ih, kok ngomongnya teh begitu?
Kok gak dijawab, Cek?